Jika mengirim uang melalui mobile banking udah biasa.
Kini ada sebuah perusahaan rintisan bernama Dana.
Yang menawarkan fitur yang memungkinkan kita untuk mengirim uang via aplikasi Messenger.
Penetrasi internet dan ponsel pintar yang tumbuh pesat di masyarakat.
Membuat layanan keuangan digital pun semakin menjanjikan.
Berikut laporannya yang sekaligus harus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Namun jangan lupa, tayangan-tayangan kami juga bisa Anda saksikan di channel YouTube CNN Indonesia.
Gadget. Saya Aziza Hanum pamit undur diri.
Ingat, jangan pernah berhenti.
Inilah pemandangan yang sering kita jumpai saat hari gajian tiba.
Antrean orang di ATM untuk membayar berbagai tagihan.
Hal ini disebabkan mayoritas masyarakat Indonesia masih melakukan transaksi keuangan secara manual.
Menurut data dari Bank Indonesia pada tahun 2017.
Jumlah transaksi keuangan digital di Indonesia baru.

Melalui bantuan teknologi, Dana menawarkan solusi lewat pembayaran digital.
Tap Dana. Selamat datang, kamu telah masuk di Dana.
Dana adalah perusahaan rintisan yang mengembangkan infrastruktur dompet digital dan open platform.
Sehingga pengguna bisa melakukan transaksi non tunai dan non kartu di banyak tempat.

Iswara jika dibayangkan dana adalah bentuk digital dari dompet kita.
Jadi gini, yang paling penting dari Dana itu adalah kita jamin semua transaksi. Sebenarnya gini,
Kita sangat percaya dengan our risk management, our risk system, our security.
jadi kita bisa jamin semua transaksi
Jadi kita bisa jamin semua transaksi.
jadi kita bisa jamin semua transaksi
Semua jamin dari semua transaksi.
Dalam arti kalau terjadi kehilangan, terjadi kesalahan terhadap itu, uang akan kita balikan ke customer tersebut.
Jadi untuk semua itu.
Jadi kita mengikuti aturan yang sudah ada.
Ribet transaksi ini itu dari HP-mu.
Salah satu fitur yang ditawarkan aplikasi ini adalah layanan kirim uang langsung dari ponsel Anda kepada sesama pengguna melalui aplikasi Messenger.
Setelah melakukan proses verifikasi, setiap pengguna dapat mengirim hingga 10 juta rupiah setiap bulan.
Dalam proses verifikasi, Dana bekerja sama dengan Disdukcapil.
Karena BBM native chat app, kita juga buat beberapa fitur untuk social transfer kita nyebutnya.
Di sini waktu saya chat, misalkan mau kirim uang.
Saya nggak perlu meninggalkan halaman chat dari BBM.
Tinggal klik di bawah nih ada kirim uang, kirim dana.
Ini kayak saya bahasa Inggris settingannya.
Terus misalkan saya kirim 2000.
Dan balance-nya masih tetap sama ya sama yang tadi.
Nah, ini langsung kekirim.
Dan ini bakalan terlihat di chat bubble.
Jadi si penerima bisa langsung klik chat bubble-nya, oh transaksi ada transfer dikirim sukses.
Share informasinya di feed-nya BBM.
Jadi bisa ngeliat dana, mengirim dana ke Emir, tes gitu ya.
Biar lebih fun gitu untuk mengirim uang.
Konsep dompet digital seperti ini sebenarnya bukanlah yang pertama kali.
Alipay telah lebih dahulu melakukannya di Tiongkok.
Selain itu, WhatsApp juga saat ini dikabarkan tengah menguji versi beta fitur kirim uang miliknya di India.
Waktu gue pakai Dana, gue pernah ngerasain gampangnya pas gue beli pulsa, paket data, beli tiket nonton.
Terus udah gitu juga belanja online.
Tapi mungkin ke depannya Dana bisa expand lagi, bisa dipakai buat transportasi.
Jadi misalnya gue bisa beli tiket kereta gitu, yang biasa gue bolak-balik Jakarta Bandung jadi lebih gampang lagi.
Sejak diluncurkan tahun 2017 lalu, aplikasi Dana baru tersedia di Google Play Store.
Danang Wisanggeni, Jakarta.